Pemerintah Provinsi Jawa Tengah, Pemprov Jateng, menyelenggarakan kegiatan mudik gratis bagi warganya yang bekerja di ibu kota.
Peserta mudik gratis Pemprov Jateng diberikan kebebasan untuk memilih mudik menggunakan bus atau juga dengan kereta.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo tampak turut berpartisipasi dalam kegiatan ini dengan ikut mudik dari Jakarta ke Semarang naik kereta.
Ratusan pemudik peserta kegiatan mudik gratis bantuan Pemprov Jateng nampak sangat antusias.
Saat Ganjar Pranowo, Gubernur Jateng, menyapa langsung mereka di gerbong kereta Tawang Jaya Premium yang diberangkatkan dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat pada pukul 7.30 Jumat pagi.
Tak hanya menyapa, Ganjar Pranowo turut menyertai para pemudik di gerbong kereta yang sama untuk pulang kampung ke Semarang.

ratusan pemudik peserta ke jawa tengah ganjar pranowo turut menyapa langsung mereka di gerbong kereta tawang jaya premium yang diperangkatkan dari stasiun pasar senen jakarta pusat pada pukul tujuh tiga puluh jumat pagi
Diberangkatkan menggunakan kereta Tawang Jaya Premium, sementara sebanyak 5.895 pemudik tercatat turut serta program mudik gratis Pemprov Jateng menggunakan 129 bis dan diberangkatkan dari area parkir Museum Purna Bakti Pertiwi TMII, Jakarta Timur pada 28 April 2022.